Mau ngopi atau sarapan, Mas?
Apa aja, Neng.
Atuh kan Aa Janggo yang pesen kopi duluan.
Kok malah tukang sapu itu yang dikasih?
Ini teh udah bukan waktunya jam makan lagi.
Kagak, pokoknya makan.
Lu lihat tuh muka-muka temen gue.
Makan, lapar, gue juga.
Ada apa nih rame itu?
Ini Kang, mereka minta makan.
Sekarang mah bukannya waktunya makan.
Udah makan perut, perut, perut. Kagak ngerti juga lu.
Lihat jamnya atuh.
Lihat tuh, sekarang teh sudah siang.
Kasep, bukannya tidak mau ngasih makan.
Tapi segala sesuatunya di sini mah pakai peraturan.
Makanya besok-besok bangun pagi kalau mau sarapan begitu.
Udah lo sono lo.
Roman-romannya si
Apa masih gendut ini ngerjain kita nih?
Sebenarnya gue udah males banget makan di sini.
Apalagi dikerjain kayak gini.
Kita makan luar aja yuk.
Apa ngeliatin saya? Oh, enggak apa-apa. Saya cuma
Waalaikumsalam. Itu teh siapa? Ustadz pesantren Anur, wakil Ustadz Sepuh, seperti Ustadz Dolidi.
Eh, kamu, saya teh heran sama kamu.
Kamu teh gelandangan, tukang sapu apa pengamen sih?
Woi, woi, woi, woi. Saya tuh bukan sampah tuh.
Wah, ada sampahnya nih. Sebelah sini sampah nih.
Kopi hitam satu ya.
Ya, kecil itu mah.
Kenapa dulu?
Anak baru tuh.
Mangsa gue tuh.
Ih, pura-pura bego lagi.
Enak juga buat gue gulung.
Iya bener, Poy.
Gayanya kampungan, nggak tahu masuk kandang macan dia.
Udik banget lagi.
Ah, makan dulu ah.
Lapar juga ngeliat mukanya.
Pokoknya macem-macem anak baru, kita udah senior sini.
Kotoran apa ini ya?
Weh, weh, tangan orang ini teh.
Orang maaf atuh ya. Maaf.
Wah, itu dia tuh anak bang.
Kotoran segede gitu ya.
Gue cari ke mana-mana malah di sini.
Aduh, ternyata dia punya temen.
Tahu gak lu?
Gue yang kena getahnya tau.
Takut lu ya digebukin sama santri ya?
Sampai nggak pulang semalaman.
Saya mah gak takut.
Kalau ngadepin orang banyak makan kudu ada asupan energi yang banyak juga.
Gua pikir lu minggat.
Baju kebanggaan saya kan masih di pesantren.
Saya udah gak betah pakai baju ini teh.
Mau saya cuci itu bajunya?
Nah, baju yang ini buat kamu aja.
Saya mau cabut dari sini.

apa aja neng
Apa aja, Neng.
Ayang, atuh kan Aa Janggo yang pesen kopi duluan.
Kok malah tukang sapu itu yang dikasih?
Jadi bagaimana acara pernikahan adik kamu?
Alhamdulillah, Ustadz Sepuh, semuanya berjalan lancar, berkah.
Ya, syukurlah kalau Ustadz Jainal cepet pulang.
Kita tuh di sini agak kerepotan ngadepin santri baru yang suka bikin gaduh.
Apalagi kan kemarin Ustadz Holidi juga baru pamit pulang.
Kan harus menemani uminya yang sakit.
Alhamdulillah, saat ini sudah ada santri baru.
Yaudah kalau gitu biar Abah aja yang cerita.
Umi kalau gitu ke belakang dulu.
Terima kasih, Umi.
Jadi memang kita kedatangan empat santri baru.
Abang minta.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Itu artinya apaan, Dek?
Artinya, ya Allah, berilah kami keselamatan dunia dan akhirat.
Dan jagalah kami dari siksa api neraka.
Doa ini disebut doa sapu jagat.
Doa sapu jagat.
Itu kayak jurus silat namanya.
Memang namanya doa sapu jagat.
Karena meskipun lafaz doanya sangat pendek.
Namun isi doanya begitu penuh makna.
Menurut para ulama, doa ini mencakup seluruh permintaan manusia.
Karena itu dinamakan doa sapu jagat.
Sebab seluruh permohonan manusia.
Pada hakikatnya tidak lepas dari permintaan keselamatan dunia dan akhirat.
Doa sapu jagat juga dikenal dengan doa selamat dunia dan akhirat.
Karena doa ini juga merupakan doa yang paling sering dibacakan.
Oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Karena makna doanya begitu dahsyat, Om.
Panjang bener tapi doanya.
Minta tolong deh dicatetin deh ya.